Kalau Indi itu calon istri kamu.
Dan kamu nggak boleh mutusin ini tanpa izin Mama.
Dan sampai kapan pun.
Mama tidak pernah izinkan kamu memutuskan ini.
Mama tuh ngapain sih maksa-maksa Edo?
Edo tuh gak cinta sama Indi.
Edo udah putusin Indi. Titik.
Di mata Mama, Indi adalah calon menantu Mama.
Jadi apa pun keputusan kamu,
Mama akan tetap nikahkan kamu dengan Indi.
Kalau itu keputusan Mama,
Edo akan pergi dari rumah ini.
Kamu kenapa sih, Edo?
Selalu melawan Mama.
Selalu nggak mau dengar omongan Mama.
Kamu ngapain ngejar-ngejar Kamila? Hah?
Buat apa kamu ngejar-ngejar perempuan yang gak berguna itu?
Perempuan pembawa sial.
Ma, jangan jelekin Kamila lagi.
Dengar ya, Edo.
Mama tidak akan pernah merestui hubungan kalian.
Lagian ngapain sih kamu kejar-kejar Kamila?
Buktinya dia minggat kan?
Kamu tuh gak tahu malu ya, Edo.
Kamu harusnya punya harga diri dong sebagai laki-laki.
Dan kamu ingat, Edo.
Kamila pernah membuat hancur hidup kamu.
Dan siapa yang menolong kamu? Hah?
Indi yang menolong kamu.
Indi yang menolong dari keterpurukan kamu.
Kamu harus menikah dengan Indi.
Kamu nggak boleh ninggalin rumah ini.
Ini apa, Bu?
Ini susu untuk ibu hamil, Mila.
Kebetulan ibu tadi beli langsung.
Atas rekomendasi dokter kandungan.
Makasih ya, Bu.
Tapi seharusnya ibu nggak perlu repot-repot seperti ini.
Ibu kan akan senang.
Kalau kamu bisa melahirkan dalam keadaan sehat.
Karena ibu udah sayang sama Mila.
Mila seperti melihat sosok mama di dalam diri ibu.
Minta Pak Haris untuk datang ke
Bu, Pak Haris nggak boleh lihat Kamila di sini, Bu.
Pak Haris tuh benci banget sama Mila.
Kalau Pak Haris lihat Mila, pasti Pak Haris akan marah.
Mila, Mila, kamu jangan pergi, nak.
Sumpah demi Tuhan, bukan ibu nyuruh Pak Haris ke sini, Mila.
Kamu jangan pergi ya.
Lebih baik kamu sembunyi ya.
Jangan ke mana-mana ya.
Ya udah kamu tenang aja, saya janji ya.
Katanya ibu dibuat khusus buat kamu.
Ya ampun, kuenya enak banget nih pasti.
Terima kasih ya.
Salam buat Butini ya, Riz ya.
Itu buat siapa, Ras?
tunggu aku mau ke teman aku
tunggu aku mau ke teman aku
Enggak, ini kebetulan besok aku mau kirim buat teman aku yang lagi hamil.
Oh ya, Riz, gimana kabarnya Alena?
Apa dia sudah mulai baikan?
Alena, alhamdulillah udah agak baikan.
Setidaknya sekarang aku bisa bernafas lega.
Dan aku bisa lebih berkonsentrasi untuk mencari anakku.
tunggu aku mau ke teman aku
Ya, Ras.
Kamu punya petunjuk baru nggak tentang keberadaan anakku?
tunggu aku mau ke teman aku

saya mau belajar
tunggu ibu mila mohon
Jaga rahasia ini.
Ini ya.
Termasuk Pak Haris soal Mila.
Aku.
Aku belum menemukannya, Riz.
Aku belum menemukannya.
Kamu sudah mau membantu seperti sekarang ini juga aku sudah merasa sangat terbantu.
Kadang aku berpikir.
Apakah Tuhan masih mengizinkan aku untuk bertemu dengan anakku dari Farah ini, Ran?
Karena semua usaha.
Sepertinya menemui jalan buntu.
Aku ingin segera bertemu dengan dia, Ras.
Aku ingin minta maaf sama dia.
Aku ingin memeluknya.
Aku ingin memanjakannya.
Dan aku ingin memberikan kasih sayang seorang ayah yang tidak pernah dia dapatkan selama ini.

Pak. Mila ada di dekat.

mila ada di dekat papa
Aku yakin anak kandung kamu adalah anak yang sangat baik.
Dan dia pasti akan sabar menunggu sampai suatu saat kamu menemukannya.
Aku yakin dia pasti anak yang baik.
Karena Farah itu adalah seorang ibu yang hebat.
Aku percaya itu.
Aku juga sangat yakin hal itu, Riz.
Dulu ya, Ras. Riz, sampaikan.
Salam saya buat Butini ya. Bilang.
Makasih banyak kuenya.
Salam juga buat Alena ya. Iya.
Nanti aku sampaikan.
Aku pulang ya.
Hati ya, Riz. Makasih ya, Riz. Kamila?
Kamu di sini?
Kamu udah tahu kan?
Kamu udah dengar sendiri kan?
Kalau papa kamu itu sangat menyayangi kamu.
Dia sangat menyayangi kamu, Mila. Kamu nggak mindahin Kamila dari kontrakannya dan kamu nggak sembunyiin Kamila, kan? Mama ini apa-apaan sih, Ma? Mudah sekali terprovokasi.
Hal seperti itu. Mama kenal Fadil kan? Pah, Mama tuh nanyanya sama Fadil. Kenapa sih Papa yang jawab?
Fadil nggak nyembunyiin Kamila.
Fadil juga khawatir sama Kamila, Ma.
Fadil takut Kamila kenapa-napa.
Fadil pasti akan cari Kamila.
Dan Fadil nggak akan berhenti sampai Fadil lihat dengan mata kepala Fadil sendiri kalau Kamila baik-baik.
Udah deh, Fadil.
Lebih baik kamu nggak usah cari dia lagi.
Dan kamu gak usah melibatkan diri kalau kamu gak melakukan apa-apa.
Biar aja dia menyelesaikan masalahnya sendiri.
Dia kan bukan tanggung jawab kamu lagi.
Kamila itu tanggung jawabnya Fadil.
Dan akan tetap menjadi tanggung jawabnya Fadil.
Itu kan maunya Papa.
Papa coba dong lihat kenyataannya.
Mana ada sih laki-laki yang mau menikah sama Kamila?
Perempuan pelin-pelan kayak dia.
Sebentar ke Fadil, sebentar ke Edo.
Ke Fadil lagi, ke Edo lagi.
Ya, itulah Kamila, Tante.
Ya udahlah Fadil, kamu tenang aja.
Kamila nggak perlu lagi dikhawatirin.
Paling-paling juga dia udah menemukan cowok lain.
Yang lebih berpotensial daripada kamu dan Edo.
Indi, cukup, Indi.
Aku minta kamu berhenti menjelek-jelekan Kamila.
Terserah kata mama dan kata Indi.
Yang pasti tekad Fadil untuk menemukan Kamila semakin kuat.
Dan Fadil akan membawa Kamila kembali ke rumah ini.
Dan Fadil nggak akan membiarkan Edo memaksa Kamila untuk menikahi dia.
Karena Edo itu brengsek, Ma.
Ya udah, terserah kamu kalau memang kamu mau cari Kamila.
Dia belum tentu kok mau balik lagi ke rumah ini.
Jadi menurut Mama,
Kamu akan percuma aja nyari dia.
Papa setuju sama kamu, Fadil.
Kamu cari Kamila.
Dan jangan berhenti sampai kamu menemukan dia.
Kamu selalu bikin malu Mama.
Dan kenapa kamu nggak bisa jaga perasaan Indi?
Kamu pasti cari Kamila lagi.
Apaan sih Indi terus?
Edo kan udah bilang Edo tuh udah putus sama Indi.

Edo, Indi itu adalah calon menantu Mama yang paling sempurna.
Pokoknya apa pun yang terjadi.
Mama akan nikahkan kamu dengan Indi.
Terserah Mama mau paksa Edo sampai kapan.
Pas Mama tentuin hari pernikahan Edo.
Hari itu juga Edo akan tinggalin rumah ini.
Bi. Iya, Mbak.
saya mau minta air panas dimana ya

oh yaudah makasih ya bi
Bunyinya dari dalam sini.
Ada siapa lagi ya di rumah ini selain Bularas dan Bisun?
Kamu sedang apa di sini?
Saya tadi soalnya dengar dari dalam kamar ini.
Ada benda jatuh.
Jadi saya penasaran.
ya tidak apa apa
Kamu sekarang boleh balik ke kamar kamu ya.
Tapi tadi suara apa ya, Bu?